Polres Metro Bekasi Kota membentuk tim khusus untuk mengungkap pelaku pelempar batu dari atas penyeberangan Curug Pondok Gede, Bekasi.
Aksi tersebut sempat viral setelah menewaskan pengendara mobil pada Selasa lalu.
Sementara sebagai antisipasi, polisi akan menempatkan personel di setiap jembatan penyeberangan.
Jumat siang, Kapolres Metro Bekasi Kota bersama anggota Polsek Pondok Gede mengecek lokasi kejadian.
Kapolres akan membentuk tim khusus untuk melakukan penyidikan dengan melibatkan Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Seorang yang diduga pelaku sempat diperiksa, tapi kemudian dibebaskan karena alat bukti yang ada tidak kuat.
Sejauh ini polisi sudah memeriksa 3 orang saksi.
Pada hari Selasa tanggal 5 kemarin, pukul 4.15 pagi itu memang terjadi dugaan ya.
Dugaan pelemparan batu dari atas jembatan, ya, jembatan itu ke bawah mengenai mobil.
Ada dua mobil rekan-rekan, satu Ayla ya.
Ayla itu jam 4.15, 15 menit atau 20 menit kemudian mobil Avanza.
Untuk memberikan rasa aman bagi pengendara yang melintas di Jalan Raya Tol Jakarta Cikampek di musim mudik,
Kepolisian akan menempatkan dua petugas di jembatan penyeberangan.
Sementara usai kejadian, Jasa Marga berencana memasang kamera pemantau di setiap jembatan penyeberangan.
Jasa Marga juga sudah memberikan santunan terhadap korban.
Selasa lalu, dua pengendara mobil jenis minibus menjadi korban pelemparan batu saat melintas di Jalan Raya Tol Jakarta Cikampek.
Akibat kejadian itu, seorang pengendara mobil asal Tegal, Jawa Tengah.
Bernama Saipul.
Zazi tewas setelah batu yang dilempar pelaku menimpa korban yang berada di dalam kendaraan.
Peristiwa yang terekam kamera foto ini pun menjadi viral di media sosial.
Eri Kustara, Bekasi.